Ribuan atlet olahraga internasional mengikuti lomba Ironman di Bintan, Kepulauan Riau hari Minggu kemarin.
Simak keseruannya berikut ini.
Ironman 70.3 Bintan merupakan ajang triathlon yang kedua kalinya dihelat di Lagoy Bay, Bintan.
Selain atlet profesional, ada sekitar 1.200 atlet yang berenang sejauh 1,9 km.
Bersepeda sepanjang 90 km, dan berlari sejauh 2,1 km.
Mereka bergabung bersama di garis start tepi Pantai Lagoy Bay.
Untuk mengejar 30 tempat kualifikasi yang tersedia pada 70.3 kejuaraan dunia di Amerika Serikat pada September 2017.
Kate Bevilacqua merupakan atlet wanita profesional asal Australia.
Yang menjadi juara pertama di Ironman 70.3 Busselton.
Ini kali pertamanya mengunjungi Bintan dan ingin merasakan lintasan lari dan sepeda di Bintan.
Serta berenang di air laut Cina Selatan yang hangat.
Setelah berjuang selama 5 jam, Kate Bevilacqua menjadi pemenang utama di kelas profesional wanita.
Adapun Cameron Brown, atlet profesional pria yang 12 kali menang di Ironman New Zealand,
Tidak meraih kemenangan dan direbut oleh Fredrik Kronberg asal Swedia.
Yang tahun lalu juara ketiga di Ironman 70.3 Bintan.
Kedua pemenang mendapat hadiah 3.000 dolar Amerika Serikat.
I think that's what I enjoy most about the race is the bike course probably.
And I think the run is also very good because you're running around the.
Lagoon and you have spectators, you can see all the.
Time and because you pass three times through the finish line. Yeah.
This is your first time in Bintan? No, actually, I think.

Times. So I had many top three places, but I never win.
Before, so it's quite special to.

Ironman 70.3 Bintan akan menjadi agenda tahunan di Kepulauan Riau.
Diharapkan setiap tahun jumlah peserta kian bertambah.
Dan bisa menyumbang kenaikan jumlah wisatawan mancanegara bagi Indonesia.
Laporan ini hasil kerjasama Kementerian Pariwisata dan CNN Indonesia.
Desi Ratonang, Bintan, Kepulauan Riau.